Kita ke informasi dari sejumlah daerah di Indonesia.
Tidak puas dengan hasil keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tentang penolakan gugatan hasil pilkada ulang di Kabupaten Yalimo, Papua.
Massa dari pasangan calon nomor urut 1 membakar sejumlah kantor milik pemerintah.
Masa dari pasangan calon bupati Kabupaten Yalimo nomor urut 1.
Erdi Dabi dan John Willy membakar sejumlah kantor milik pemerintah.
Serta Bank Papua dan kios milik warga Selasa sore.
Terkait aksi pembakaran ini, Kapolda Papua memerintahkan penambahan pasukan.
Sebanyak dua satuan setingkat peleton SST dari Brimob Polda Papua.
Untuk dikirim ke ibu kota Kabupaten Yalimo, Elelim, Rabu pagi.
Kapolda Papua juga telah memerintahkan Kapolres Yalimo.
Untuk menyiapkan Polres serta Polsek untuk menampung warga masyarakat.
Yang ketakutan akibat insiden ini.